Dan di Monas ini sendiri sekarang sepertinya akan ada kegiatan untuk Indonesia siap memecahkan rekor dunia penarikan tarian poco-poco massal.
Dan untuk mengetahui bagaimana jalannya kegiatan, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Reza Ramadan di sana.
Selamat pagi Reza, berapa sih ini jumlah peserta dan siapa saja yang kemudian mengikuti tari poco-poco massal kali ini? Dea, Rian, ya rencananya memang pemecahan rekor dunia tarian poco-poco dengan jumlah peserta terbanyak rencananya akan dihadiri oleh 65.000 peserta dan mungkin Anda dapat melihat.
Sedang melakukan gladi resik dari tarian poco-poco sendiri sebelum nantinya akan dilakukan tarian poco-poco untuk pemecahan rekor. Dan 65.000 peserta ini sendiri terdiri dari berbagai elemen masyarakat, ada yang dari instansi pemerintahan, lalu juga dari anak-anak sekolah yang dilibatkan dalam kegiatan ini sendiri.
Dan 65.000 ini sendiri terdistribusi dari kawasan Monas ini hingga ke Semanggi.
Dan sudah sejak pukul 4 pagi tadi sendiri, kawasan di sekitaran Monas ini sudah diblokade, sudah disterilkan.
Artinya hanya para peserta saja yang dapat ikut dalam kegiatan ini, yang masuk dalam kegiatan ini.
Masyarakat sendiri juga tidak dapat dengan leluasa masuk kegiatan ini atau ikut tarian ini sendiri.
Karena memang cukup ketat aturannya, Dea dan Rian, karena pihak dari Guinness World Record sendiri menerjunkan 1.300 pengawas untuk pemecahan rekor ini sendiri.
Dan juga ada 1.300 instruktur nantinya yang ikut menggerakkan tarian dari Poco-Poco sendiri.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat bagaimana inilah sedang melakukan gladi resik.
Dan Dea, tadi saya
Lanjutkan sendiri bahwa di dalam kegiatan ini sendiri, pemecahan rekor ini sendiri, bahwa ada 1.300 pengawas.
Di mana nantinya mereka dengan secara ketat dan secara teliti, di mana jika ada peserta yang misalnya leha-leha begitu, misalnya capek lalu duduk.
Maka itu akan dianulir.
Artinya jumlah peserta tersebut tidak akan dihitung.
Jadi cukup ketat.
Oleh karena itu secara.
Teknisnya nanti pencarian rekor sendiri akan berjalan selama 7 menit.
Hanya cukup 7 menit.
Nanti setelah 7 menit, masyarakat di sekitar kawasan Monas ini jika ingin bergabung dipersilakan.
Namun selama 7 menit itu sendiri tidak bisa bebas masyarakat untuk ikut tarian poco-poco ini sendiri.
Dan kegiatan ini sendiri dalam rangka juga untuk menyukseskan Asian Games 2018.
Di mana nanti juga tanggal 18 Agustus saat pembukaan Asian Games di Jakarta ini sendiri.
Tarian Poco-Poco ini sendiri juga akan ditampilkan kepada dunia untuk menampilkan tarian.
Khas Indonesia ini sendiri.
Reza, karena tadi Anda sudah menyatakan ada 1.300 pengawas untuk mengawasi agar tidak ada yang berleha-leha.
Anda ini agak berleha-leha sepertinya ya.
Mungkin Anda bisa bergabung dengan peserta di sana untuk mengikuti gerakan tarian poco-poco.
Tunjukkan sedikit pada kami seperti apa sebenarnya gerakan tarian poco-poco ini.
Mumpung di belakang lagi latihan itu Reza.
Ya, Dea dan Rian.
Mungkin saya harus pakai bajuan lengkap untuk tarian poco-poco.
Hanya mengikuti saja begitu.
Mungkin nanti setelah saat 7 menit ketika rekor ini sudah mulai dipecahkan.
Mungkin saya akan ikut bergabung.
Dan mungkin Rian dan Dea ini juga rencananya akan dimulai jam 7.
Sekitar jam 7.
Dan akan berlangsung pukul jam 8.
Mungkin Dea dan Rian setelah Anda siaran.
Saya tunggu Anda di sini untuk ikut tari poco-poco bersama Rian Dea.
Nggak berani Reza ya.
Ternyata Reza ini masih malu-malu.
Mungkin nanti ketika mulai.
dia yang malu
Dia yang paling heboh.
Terima kasih Reza Ramadan.
Produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari Monas, Jakarta Pusat.